rampah elak lah gimana pak
Selasa pagi, Kepala Kantor Pajak Madya Jakarta Timur,
Wahono Saputra dan Kepala Bea Cukai Makassar Andi Pramono.
Datang memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Terkait klarifikasi dugaan rekening gendut keduanya.
Secara terpisah keduanya masuk ke gedung KPK.
Dan tak banyak memberikan komentar terkait pemanggilan ini.
Pemanggilan atas keduanya dilakukan oleh tim LHKPN KPK.
Yang berada pada Deputi Pencegahan dan Monitoring.
Setelah sebuah unggahan menampilkan rumah mewah yang diduga miliknya.
Berada di kawasan Cibubur, Jakarta Timur.
Berdasarkan laporan LHKPN terakhir,
Yang dilaporkan pada 16 Februari 2020.
Untuk periode 2021.
Andi Pramono tercatat memiliki harta kekayaan.
Mencapai Rp13,75 miliar.
Andi juga tercatat memiliki 15 aset tanah dan bangunan.
Dengan total nilai mencapai Rp6,98 miliar.
Sementara itu, Wahana Saputra ikut terseret.
Setelah KPK menelusuri saham-saham milik Rafael Alun.
Pada sejumlah perusahaan.
Dan diduga istri Wahono menjadi pemegang saham.
Di dua perusahaan di Minahasa Utara.
Di mana istri Rafael juga menjadi pemegang saham.
Di dua perusahaan tersebut.
Berdasarkan laporan LHKPN,
Wahono mempunyai harta kekayaan.
Senilai Rp14,3 miliar.
Data itu disampaikan Wahono ke KPK.
pada tujuh februari dua ribu dua puluh dua
2022. Meliputan CNN Indonesia.